alhamdulillah pemegang sahab sudah menunjui menunjuk lawyer bapak makdil ismail s
Masalah negara yang juga harus diselesaikan. Tidak boleh negara memburu-buru orang. Masalah doang motor di situ. Alhamdulillah.
Pemegang saham sudah menyetujui menunjuk lawyer Bapak Maqdir Ismail, Sarjana.
Kita sudah berbicara dan akan menyelesaikannya.
Karena ini masalah.
Negara yang juga harus diselesaikan.
Tidak boleh negara memburu-buru orang yang punya hutang kepada negara.
Tapi kewajiban negara atau hutang negara terhadap rakyat diambangkan terus.
Di review terus selama bertahun-tahun itu tidak boleh.
Tetapi memang saya sampai hari ini belum ketemu sama Ibu Menteri Keuangan sejak ketemu Yusuf Hamka.
Kenapa? Karena begitu laporan terus Bu Sri Mulyani ke luar negeri.
Ke London, ke Paris, dan sebagainya.
Sementara saya kunjungan kerja ke berbagai daerah.
Tapi karena ini hubungan keperdataan, itu hubungan hutang piutang.
Nanti selesaikannya tidak usah buru-buru dalam arti.
Kita cari waktu yang tepat untuk berbicara secara jernih.
Beda dengan hukum pidana.
Kalau hukum pidana itu harus segera ditindak.
Penegakan hukum pidana itu tidak boleh dihalang-halangi oleh aparat siapa pun.
Tidak boleh di-backing oleh siapa pun.
Terhadap penegakan hukum itu adalah presiden.
Presiden backing terhadap penegakan hukum yang dibantu oleh para menterinya.